Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin mengatakan pihaknya akan mulai menyusun strategi untuk hidup berdampingan dengan pandemi.
Dalam penerapannya sedikitnya ada 3 poin besar yang akan dilakukan pemerintah untuk menyeimbangkan hidup sehat dan hidup bermanfaat secara ekonomi.
Arahan Bapak Presiden, kita harus waspada dan protokol kesehatan di masing-masing kota dibuka secara bertahap.
Jadi kami sudah bekerja sama dengan beberapa asosiasi, beberapa perkumpulan untuk mulai menyusun protokol kesehatan berbasis teknologi informasi.
Ada aplikasi Peduli Lindungi yang akan kita pakai secara nasional untuk membantu menjaga implementasi dari protokol kesehatan ini berbasis teknologi informasi.